Pasien kabur, tidak taat aturan berkendara.
Hingga mengabaikan imbauan pemerintah untuk tetap menjaga jarak dan menjauhi kerumunan.
Terbukti tidak sedikit masyarakat yang masih nekat melanggar imbauan pemerintah.
Karena saya melihat ada yang sudah positif aja masih bisa lari dari rumah sakit.
Yang PDP masih ke mana apa beraktivitas ke sana kemari.
Di tengah penerapan PSBB yang telah dilakukan di 4 provinsi dan 22 kabupaten dan kota di tanah air.
Presiden Jokowi meminta evaluasi daerah mana yang sudah ketat dan efektif.
Serta yang masih longgar dalam penerapan PSBB.
Saya ingin memastikan bahwa ini betul-betul diterapkan.

di tengah penerapan psbb yang telah dilakukan di empat provinsi dan dua puluh dua kawupaten dan kota di tanah air

Salah satu tindakan gugus tugas COVID-19 dalam pelaksanaan PSBB yang dinilai berlebihan oleh warga.
Adalah pembubaran paksa masyarakat yang tengah berada di warung makan.
Penerapan jaga jarak dianggap akan lebih tepat dibandingkan pembubaran paksa atau penutupan warung makan.
Selain itu, berbagai cara dilakukan pemerintah.
Masing-masing daerah agar masyarakat tetap di rumah.
Bahkan memberikan hukuman yang unik.
Semua ini dilakukan agar warga taat aturan dan tetap jaga jarak, juga lebih sadar terhadap bahaya penyebaran COVID-19.
Jika berbicara aturan PSBB, Ketua PMI yang juga mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai.
Aturan yang berlaku saat ini masih simpang siur.
Aturan yang tidak begitu ketat membuat banyak masyarakat menganggap remeh dan masih melanggar.
jika berbicara aturan
penyelenggaraan yang diperlukan adalah pemerintah
Tapi kenyataannya juga masih simpang siur.
Katakanlah pemberitaan ataupun perintah menjadi kadang-kadang tidak jelas.
Sehingga harus lebih terkoordinasi lagi.
Untuk itu, kita semua harus tetap menahan diri untuk tidak nekat melanggar aturan.
Jika benar-benar ingin memutus mata rantai penyebaran COVID-19.